Dari rekaman video milik salah satu penumpang truk,
Terlihat saat dua orang pria tengah memalak di Jalan Outer Ring Road.
Cengkareng, Jakarta Barat pada Senin pagi kemarin.
Kepolisian Polres Metro Jakarta Barat berhasil menangkap dua pelaku.
Di rumah indekos di kawasan Tegal Alur, Kalideres, Jakarta Barat.
Selasa siang, Kasat Reskrim Polres Metro Jakarta Barat mengatakan.
Kedua pelaku berinisial SM dan AS setiap harinya bekerja sebagai juru parkir liar di kawasan tersebut.
Diketahui pula dalam video tersebut.
Sang sopir menolak dimintai uang sebesar Rp30.000.
Selain itu, hasil tes urin kedua pelaku diketahui positif menggunakan sabu-sabu.
Pelaku pemalakan ini kita amankan karena ada video yang viral ya di media sosial.
Terkait kegiatan mereka ini, aktivitas mereka minta-minta uang pada supir truk.
Kita dapat dari akun medsosnya supir truk juga di media sosial.
Kemudian kita langsung ke TKP dan kita dapat dua orang pelakunya.
Dalam hal ini kepolisian meminta kepada korban yang memviralkan video pemalakan tersebut.
Untuk membuat laporan ke Polres Metro Jakarta Barat guna kepentingan penyelidikan.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.